Wedhus angger ora sekolah kok nyusahin orang toh.
Beken. Wah, gua capek nih.
Masake kalau nggak dicari. Kan.
Cos, ke mana ya si Beken ya?
Udah, nggak usah cari deh. Kalau mencari, cari aja sendiri dah. Gue males.
Kita sama Bang Mamat kan sudah seperti keluarga. Ya kita mesti ikut tanggung jawab kalau beken hilang gimana?
Ayo cari dah, cari dah.
Jangan sak penake.